Saudara, seorang pencuri sepeda motor bersenjata beraksi di Jati Bening, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Saat aksinya diketahui warga, pelaku sempat menodongkan senjata ke arah warga yang hendak menangkapnya.
Pelaku pencurian sepeda motor ini menodongkan senjata ke arah warga yang mengepungnya.
Aksinya diketahui pemilik toko dan warga saat hendak mencuri sepeda motor milik pembeli.
Sempat kabur, saudara, pelaku akhirnya terkepung di kawasan Pondok Gede.
Setelah terkepung, warga pun akhirnya bisa menangkap pelaku dan sempat menghakimi.
Warga kesal dengan aksi pelaku yang membuat takut saat menodongkan senjata ke arah orang.
Iya. Oh, suaranya aja kok nembak nggak? Jadi masa kena sama warga, dijegat sama warga, dipukulin sama warga di situ.
Tapi di situ katanya sempat ngancem-ngancem juga Bang dari video itu.
Sempat ngancem-ngancem pakai senjata dia.
Ini abang taunya dia maling itu tadi awalnya lihat CCTV.
Terus kenapa inisiatif untuk mengejar sendiri, Bang?
Nggak neriakin maling aja gitu di lokasi?
Iya, karena kejadiannya di toko saya juga.